Tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin memprediksi akan segera terjadi reshuffle Kabinet Indonesia Maju.
Pada pekan ini. Ngabalin menilai Presiden Jokowi merupakan sosok yang cepat dalam mengambil keputusan.
Ia memprediksi ketika surat perubahan nomenklatur kementerian telah disetujui oleh DPR, maka reshuffle akan dilakukan dalam waktu dekat.
Saya tahu dan beberapa kali saya ikuti, biasanya Bapak Presiden tidak akan lambat dalam mengambil keputusan.
Dan insya Allah beliau juga tidak memiliki ketergantungan dengan siapa pun untuk mengambil satu keputusan yang tepat.
Dan tinggal kita tunggu waktunya dalam pekan-pekan ini. Ya.
Saya ketika ditanya juga terkait dengan apakah ada reshuffle terkait pergeseran kementerian atau pergantian.
Lagi-lagi saya harus mengatakan bahwa ini adalah hak prerogatif Bapak Presiden.
Dan tidak ada.
Satu orang pun bisa campur tangan di situ.